Ya, aksi teror yang semakin marak membuat antisipasi penyelamatan diri saat terjebak situasi tak terduga seperti terjadi ledakan bom.
Sangat penting untuk diketahui.
Nah, berikut ini adalah tips antisipasi penyelamatan diri saat terjadi serangan teror ledakan bom.
Seperti yang terjadi di beberapa wilayah di Indonesia.
Dilansir dari laman British Red Cross.
Jadi coba kita sama-sama lihat ya.
Bila ledakan jauh nanti kita lihat.
Kalau ledakan ini jauh, pemirsa, seperti ini misalnya ya, kita bisa lari sekencangnya.
Jadi kita bisa menjauhi jendela misalnya atau juga lift dan juga pintu luar.
Kalau misalnya ada bom lain di dekatnya.
Tapi bila terdengar dekat, jangan lari.
Saya tahu bahwa ini tidak akan mudah, apalagi dalam situasi yang sangat panik ya.
Namun sampai sekarang coba ditanamkan dalam benak Anda.
Untuk segera membuat refleks merunduk.
Yang merunduk seperti ini nih pemirsa.
Kalau misalnya Anda lihat ya.
Kalau orang Indonesia rata-rata tingginya adalah sekitar 150 sampai 170 cm.
Ini posisi orangnya.
Nah, ternyata kalau kita perhatikan.
Jika bom ini meledak, maka 90% ya.
Serpihan itu akan ada di sekitar setengah badan ke atas.
Dan ini membentuk sudut 90 derajat.
Jadi kurang lebih serpihan akan ada di sini.
Sedikit saja ya.
Yang menyerpih ke bawah dan ini hanya sekitar 10% saja.
Kurang lebih probabilitasnya.
Jadi yang paling aman.
Jika ada bom di dekat Anda atau suara ledakan keras di depan Anda,
Segera lindungi kepala Anda.
Lalu kemudian merunduk atau merebah.
Atau dalam istilah kita yang kita kenal adalah tiarap ya.
Dan ini merupakan posisi yang paling aman.
Setelah beberapa saat baru kemudian Anda pikirkan strategi berikutnya.
Apakah Anda menjauh, lari?
Atau tetap berada dalam posisi merunduk.
Jadi ini merupakan posisi yang sebaiknya Anda lakukan.
Ketika misalnya ada suara ledakan keras ya.
Yang mendekati atau ada di dekat Anda begitu.
Ini kurang lebih pemirsa yang harus segera kita tanamkan sekarang.
Kalau bisa bahkan juga diedukasi kepada masyarakat yang lain.
Kepada keluarga kita.
Jika memang terdengar ledakan yang cukup keras.
Nah, kemudian langkah yang juga bisa dilakukan.
Setelahnya adalah Anda bisa tutupi hidung dan juga mulut Anda dengan kain basah.
Jangan lupa juga untuk memperhatikan dan juga mengingat pintu keluar darurat yang paling dekat.
Saat sudah di tempat aman, segera hubungi kepolisian.
Oke pemirsa, tadi adalah tips ya yang saya pikir ini sangat penting untuk kita ketahui.
Apalagi dalam masa-masa di mana kita harus meningkatkan kewaspadaan kita belakangan ini.